Hepatitis misterius atau hepatitis akut menyerang anak berusia hingga 16 tahun.
Menurut Ketua Unit Kerja Koordinasi Gastrohepatologi Ikatan Dokter Anak Indonesia,
Dr. Muzal Kadim, ada sejumlah gejala awal hepatitis akut yang harus diperhatikan oleh para orang tua.
Sebagian besar adalah gejala saluran cerna ya.
Jadi gejala saluran cerna itu berupa biasanya anaknya muntah, diare, sakit perut, demam.
Ya, karena ini suatu infeksi sering disertai demam.
Lalu lebih lanjut lagi ada kuning, biasanya di kelopak mata itu.
Hepatitis akut ini ya pada anak lebih rentan karena anak itu sistem imunnya kan belum sempurna.
Terutama anak-anak yang lebih kecil ya, di bawah 6 tahun.
Sejak awal Maret 2022, pemerintah Indonesia telah menerapkan pelonggaran aturan wisata.
Seiring dengan menurunnya jumlah kasus COVID-19.
Selama libur Lebaran 2022, beberapa tempat wisata melihat peningkatan jumlah pengunjung yang signifikan.
Termasuk Taman Mini Indonesia Indah atau TMII.
Terhitung sejak 2 Mei hingga 6 Mei 2022, lebih dari 80.000 warga berwisata ke TMII.
Pengunjung yang datang membawa anak.
Mengaku khawatir dengan munculnya penyakit baru.
Tapi belum mengetahui jelas informasi seputar hepatitis akut.
Kayaknya belum banyak orang yang tahu, baru segelintir.
Ya, tahunya sedikit doang.
Belum dijelas, belum banyak yang belum tahu dengan gamblang.
Takut sih emang, ini lagi hepatitis baru.
Apalagi dia masih 4 bulan, ngeri juga gitu.
Hepatitis akut menular lewat pencernaan dan pernafasan.
Langkah awal mencegah hepatitis adalah menjaga kebersihan diri dan lingkungan.
Namun kesadaran tersebut masih belum terlihat di TMII.
Kesadaran masih kurang.
Masih banyak ditemukan sampah-sampah ya, terutama di taman-taman itu.
Jadi masih ditumpuk gitu saja.
Padahal kita sudah siapkan begitu banyak tempat-tempat sampah.
Mereka cuma dibungkus terus taruh di bawah pohon.
Kami sendiri pernah, kayak tadi juga gitu.
Kementerian Kesehatan mengimbau masyarakat untuk melakukan tindakan pencegahan hepatitis.
Seperti mencuci tangan, memastikan makanan dalam keadaan bersih.
Tidak bergantian alat makan, menjaga jarak, dan memakai masker. Karmel Mursalim,